Iya, Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI.
Akan menggelar aksi demonstrasi pada hari ini.
Mereka ingin mendesak pemerintah untuk menaikkan upah minimum.
Serta menolak reklamasi dan penggusuran.
Yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ya, dan untuk mengetahui seperti apa proses jalannya aksi
Unjuk rasa para buruh ini, kita telah terhubung dengan Silvano Hajid.
Silvano, bagaimana apakah gerakan para buruh ini
Sudah dimulai di depan Balai Kota pada pagi hari ini.
Perlu diketahui bahwa unjuk rasa ini dalam rencananya akan terdiri dari 2.000 orang buruh yang akan berunjuk rasa di depan Balai Kota dan akan ada aksi jalan kaki dari tempat mereka berkumpul yang pertama di Bundaran HI.
Menuju ke patung Arjuna Wiwaha atau patung kuda.
Dan kemudian melanjutkan ke aksi puncak yakni di depan.
Di depan Balai Kota Jakarta.
Dan sampai saat ini tuntutan mereka yang paling utama adalah
Kenaikan upah minimum regional sebesar Rp650.000.
Dan sampai saat ini belum ada perbincangan lagi.
Antara buruh, pebisnis, dan juga pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Alfian dan Eva.
Iya, kalau tadi Anda katakan tuntutannya adalah
Supaya menaikkan upah, ada juga informasi bahwa mereka juga menolak.
Adanya reklamasi dan juga penggusuran yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Apakah kemudian itu juga akan dibawa dalam aksi demonstrasi kali ini, Silvano?
Eva, sebenarnya untuk aksi para buruh ini dari aksi sebelumnya juga.
Mengangkat beberapa isu.
Penting yang lainnya yang sedang bergejolak saat ini, termasuk.
Dengan isu yang sangat penting saat aksi ini digelar.
Yang pertama adalah tentang reklamasi dan yang kedua juga tentang.
Beberapa hal skandal yang terjadi di dalam tubuh Pemprov DKI Jakarta.
Tapi ini pun juga masih dalam tahap proses pemeriksaan di KPK.
Tetapi yang jelas pada dasarnya mereka melibatkan atau membawa.
Isu penting lainnya agar diperhatikan atau agar menjadi pusat perhatian.
Di mana aksi mereka ini pada nantinya akan membuahkan hasil.
Yakni akan ada negosiasi yang terjadi antara pihak buruh, pengusaha, dan juga Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi kita masih tunggu eskalasinya apakah nanti yang akan terjadi.
Dari pukul 12 siang hingga sore nanti.
Alfian dan Eva.
Ya Silvano, kalau buruh tadi puncaknya diadakan pada jam
12 dan kemudian buruh akan melakukan sejumlah pergerakan.
Lalu bagaimana dengan
Arus lalu lintas, seperti apa rekayasa lalu lintas yang sudah disiapkan oleh aparat kepolisian di sana nanti?
Hingga saat ini polisi juga belum mengestimasi atau memperkirakan jumlah anggota yang nanti akan diturunkan.
Tetapi jika kita lihat dari aksi sebelumnya, jika bisa menutup dua jalur dari arus sebaliknya juga pun.
Pada akhirnya ditutup dari arah Medan Merdeka Barat hingga ke depan Balai Kota.
Tetapi yang jelas di sini kita masih menunggu lagi, melihat lagi apakah nanti ada.
Ada kebijakan penutupan jalan atau tidak.
Yang jelas aksi ini juga pada akhirnya memakan separuh badan jalan yang biasanya digunakan para pengunjuk rasa.
Untuk berunjuk rasa di beberapa titik yang akan ada hari ini.
Sementara pengalihan arus sampai sekarang juga belum terjadi.
Tetapi kita bisa menghimbau pada masyarakat yang melalui jalan-jalan protokol ini.
Agar lebih mewaspadai, artinya akan ada penumpukan arus lalu lintas jika nanti demonstrasi berlangsung.
Pukul 5 sore misalnya atau dimulai pada pukul 10 pagi nanti.
Alfian dan Eva.
Baiklah, Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari kawasan Medan Merdeka, Jakarta.